Tante dan anak tante dalam bahaya.
Papa bukan orang baik.
Tante harus pergi.
Aku harus selidikin ucapan Alika itu.
Aku harus tahu.
Siapa sebenarnya itu Reno?
Kok nggak ada fotonya ya?
Kamu ngagetin tante lagi.
Tante sebaiknya pergi dari sini sekarang juga.
Bi, bawa barang-barang saya ke kamar tamu.
Bi, tolong keluar dulu, saya mau bicara sama Tuan.
Pa.
Papa mau tidur.
Di kamar tamu.
Ngapain, Pak? Nanti kalau anak-anak lihat.
Orang belakang juga tahu, malu dong.
Saya udah nggak peduli apa kata orang.
Saya udah nggak dianggap di rumah ini, Ma.
Mungkin juga kamu.
Waktu itu nggak ngarepin.
Gak mungkin dong Mama punya pikiran seperti itu, Pa.
Buktinya kamu bisa jahatin orang.
Bagaimana saya bisa ngarepin yang baik-baik dari kamu?
Waktu saya koma.
Kamu tidak menjawab.
Jaga rumah tangga ini, keluarga ini dengan penuh cinta.
Kamu malah ngancurin dengan kebencian, Ma.
Sadar gak sih?
Tapi kan Pa, gak begitu dong, Pa.
Mah, kalau kamu memang mau bertobat,
Cepat kasih tahu sama papa.
Di mana Bella sekarang?
Mama gak tahu, Pa.
Papa nggak percaya.
Mama pasti tahu di mana Bella berada.
Karena mama yang merencanakan semua ini.
Mama gak tahu, Pa, bener Mama gak tahu.
Tante bakal jadi seorang ibu.
Iya, Alika. Yaudah, Tante mau keluar ya.
Alika.

Dan anak tante dalam bahaya.

Orang baik, Tante harus pergi.
Kamu kok belum makan?
Reno, nggak apa-apa kok.
Itu tadi Alika nggak ngomong.
Tapi aku nggak bisa terus berpura-pura seperti ini.
Kamu bisa mengatakan sama semua orang di rumah ini.
Dan meyakinkan mereka agar kamu bisa tinggal di sini.
Karena kamu sudah tidur sama aku.
Itu semua terjadi karena aku dalam kondisi yang tidak sadar.
Dan satu hal yang perlu kamu tahu.
Aku tidak pernah mencintai kamu.
Dalam hati aku. Hari ini, besok, dan lusa seterusnya.
Cuman Bella.
Tapi Afif, kita udah pernah melakukan.
Ini semua pasti sudah kamu rencanakan, kan?
Ini semua siasat kamu, kan?
Kamu sengaja kan?
Membuat aku tidur dan.
Kamu sengaja menjebak aku dalam kondisi tertidur.
Tidak sadar lalu kamu melakukan itu semua.
Aku gak tahu apa yang terjadi.
Aku gak tahu.
Dan aku menyesal.
Aku sampai nggak pernah bisa memaafkan diriku sendiri.
Kita sudah pernah melakukannya.
Kamu pernah tidur sama aku, Afif.
Melupakan itu semua sih.
Kamu butuh apa? Harta? Kekuasaan?
Tapi aku gak pernah cinta sama kamu.
Aku gak pernah cinta sama kamu.
Kamu bisa memiliki semuanya.
Tapi hatiku itu hanya untuk.
Sialan, susah amat sih dapetin Afif.
Gimana Cynthia keadaannya?
Cynthia, oke, aku loudspeaker ya.
Afif kenapa sih masih aja gak mau nerima aku?
Padahal dia udah tahu kalau dia udah pernah tidur sama aku, Ma.
Kamu tenang aja, Cynthia.
Musuh terberat kita sekarang ini adalah Bella.
Dan dia tidak akan pernah bisa ditemukan.
Lama kelamaan ingatan Afif akan Bella akan segera hilang.
Karena waktu akan mengubur segalanya.
Sekarang yang perlu kamu lakukan adalah tetap tinggal di sana.
Dan berpura-puralah mencintai Afif sebaik mungkin.
Acting, Cynthia.
Baby, do the best, oke?
Tante dan anak tante dalam bahaya.
Tuh bukan orang baik.
Tante harus pergi.
Aku harus selidikin ucapan Alika itu.
Aku harus tahu siapa sebenarnya itu Reno.
Aneh, siapa Ibu Alika dan Kenzo?
Kok nggak ada fotonya?
itu siapa nah
Tante sebaiknya pergi dari sini sekarang juga.
Keselamatan Tante dan anak Tante terancam.
Asal Tante tahu,
Dulu, Bapak pernah membawa wanita ke sini.
Dan wanita itu punya bayi di dalam perutnya.
Terus suatu hari Papa ke rumah sakit.
Membawa wanita itu dan anaknya.
Cuma membawa bayi itu.
Dan Papa akan mengambil bayi Tante.
Dan tante akan hilang.
Gue bisa jelasin semuanya.
Aku akan jelaskan semuanya sama kamu, Bella.
Aku udah gak mau bicara lagi sama kamu.
Kamu udah mengkhianati aku.
Kamu udah mengkhianati cinta kita, Afif.
Kamu udah menikah dengan Cynthia.
Dan pasti kamu sudah berhubungan suami istri sama dia.
Kamu salah, Bella.
Aku sama Cynthia itu tidak ada hubungan apa-apa.
Dan aku tidak pernah.
Gak, aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Aku gak mau denger penjelasan dari kamu.
Tinggalin aku sekarang.
Tolong dengerin aku, Bella.